Ini adalah momen saat Paula Verhoeven berkunjung ke Dukuh Atas untuk melihat Citayam Fashion Week.
Tak sekedar melihat, Paula yang juga seorang model ini ikut beraksi berjalan di zebra cross bersama salah satu ikon Citayam Fashion Week, Bonge. Pada 20 Juli 2022, perusahaan milik pasangan artis Baim Wong dan Paula Verhoeven mendaftar.
Intelektual atau PDKI. Dalam pengajuan tertulis, Citayam Fashion Week akan menjadi layanan hiburan yang terdiri atas podcast di bidang mode, layanan pelaporan berita di bidang fashion, penyedia video, hingga pameran kebudayaan untuk tujuan hiburan. Keputusan Baim Wong untuk mendaftarkan merek Citayam Fashion Week menuai kontroversi.
Kritikan pedas datang dari netizen karena menganggap Baim Wong hanya mencari keuntungan semata dari pendaftaran brand Citayam Fashion Week.
Sementara itu, menurut Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno,
Upaya membranding secara pribadi ini hanya akan berakhir sebagai upaya mengeruk.
Ladang uang masyarakat.
Ia menyatakan akan berdiskusi dan mengajak pihak yang ingin mematenkan Citayam Fashion Week.
Untuk menunjukkan alasannya agar kegiatan yang seharusnya milik publik tidak serta-merta menjadi milik mereka yang memiliki kapital besar.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengkritik tindakan artis Baim Wong.
Yang mendaftarkan hak kekayaan intelektual atau HAKI Citayam Fashion Week melalui perusahaannya.
Riza mengingatkan Baim Wong jika ajang fashion.
Yang diadakan para anak muda di kawasan Dukuh Atas merupakan milik publik.
Ia juga memastikan jika Baim Wong belum pernah berkoordinasi dengan Pemprov DKI.
Terkait tindakan yang mendaftarkan hak kekayaan intelektual Citayam Fashion Week.
Ke Pangkalan Data Kekayaan Intelektual Kementerian Hukum dan HAM.
Ya itu kan silakan aja Baim Wong. Cuma itu kan milik publik, jalan itu kan milik publik, milik pemerintah.
Ada jalan pemerintah pusat, ada yang namanya jalan pemerintah provinsi.
Ada jalan pemerintah kabupaten kota, ada jalan desa, ada jalan komplek, jalan perumahan, jalan kampung, macam-macam.
Kalau Cipta didaftarkan sebagai haki oleh Bainglung, ya itu punya publik ya, punya pemerintah.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil melalui unggahan Instagram memberi pesan kepada Baim Wong.
Bahwa fenomena Citayam Fashion Week adalah gerakan organik akar rumput yang tumbuh kembangnya harus natural.
Sehingga saat diformalkan akan hilang tujuannya.
Ia juga meminta Baim Wong segera mencabut pendaftarannya dari PDKI.
Usai mendapat kritik pedas dari berbagai kalangan, Senin malam lewat akun YouTube miliknya,
Baim Wong menyatakan akan melepas Citayam Fashion Week.
Dan akan berkontribusi dalam bentuk lain demi keberlangsungan Citayam Fashion Week.
Menjadikan preskon itu ya tools aja buat wartawan untuk tahu ya. Cuman dari saya pribadi, saya sudah bilang isinya akan seperti ini. Kalau saya akan
Melepas, nggak mau untuk mempertahankan. Meski begitu, belum ada keterangan resmi yang menjelaskan kapan.
Baim Wong akan mencabut pendaftaran merek Citayam Fashion Week dari PDKI Kementerian Hukum dan HAM.
Rencananya, ia akan menggelar konferensi pers pada Selasa siang ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.